Nisa, ini berada jauh di negeri orang tak berarti hari besar Idul Fitri dilewatkan begitu saja.
Di Liverpool, Inggris, para pelajar Indonesia yang sedang menempuh pendidikan di sana punya cara yang berbeda.
Untuk merayakan Idul Fitri pada tahun ini.
Iya, dan sudah ada Fitria Ratu, pelajar Indonesia yang saat ini berada di Liverpool, Inggris.
Atu, halo, selamat siang kalau di Indonesia.
Di sana sepertinya selamat pagi.
Bagaimana warga Indonesia, terutama pelajar di sana yang merayakan Lebaran yang kemarin baru saja terjadi?
Ya, kemarin kita rayakan di sini setelah puasa selama satu bulan yang seharinya itu 19 jam ya.
Karena kita lagi summer kan di sini. Jadi lumayan juga.
Hari raya kita rayakan pertama dengan sholat di masjid.
Jadi ada beberapa masjid di Liverpool yang mengadakan sholat Id berjamaah.
Salah satunya juga di Abdullah Quilliam Mosque, yaitu kebetulan itu adalah masjid pertama di Inggris.
Letaknya ada di Liverpool.
Dan kemarin dari teman-teman mahasiswa.
Kita ada yang sholat di Abdullah Pilihan itu, satu lagi ada di masjid yang lain, yaitu Masjid Al-Rahmah.
Hanya mungkin yang terasa beda karena kalau di sini kita sholatnya di masjid.
Di dalam masjid, tidak seperti Indonesia biasanya di lapangan mungkin ya.
Dan juga ada beberapa kali penyelenggaraan untuk sholat Id, bisa sampai 3 atau 4 kali di pagi hari. Seperti.
Oh begitu, jadi banyak ini ya, banyak keseruannya.
Kalau boleh tahu, Atu, di sana biasanya agenda para pelajar Indonesia saat Lebaran.
Dari tahun ke tahun yang khas sekali itu apa sih?
Kita biasanya buat gathering, jadi kita masak bareng-bareng untuk makanan khas Indonesia.
Dan mungkin di sini kan juga banyak pelajar dari berbagai daerah di Indonesia.
Biasanya kita buat juga makanan khas masing-masing.
Dengan mungkin agak berbeda karena dengan bahan-bahan yang ada di sini ya.
Mungkin nggak sama persis, tapi kita usahakan ya tetap punya cita rasa yang mengingatkan ke kampung halaman lah seperti itu.
Nah, itu biasanya kemarin itu makanannya ada apa aja?
Yang khas Indonesia tadi tentunya ada ketupat.
Kemarin ya kita bikin lontong juga, hanya mungkin nggak dibungkus pakai daun ya di sini.
pakai plastik paling ya
Terus juga ada opor ayam, kita bikin ada sambal goreng kentang, ada martabak.
Oh, ada.
Seru sekali, benar-benar suasana Lebaran.
Kalau misalnya kita membicarakan tentang Ramadan satu bulan kemarin.
Itu ada pengalaman yang bagaimana sih?
Apa homesick juga, aduh, di Jakarta?
Cuman sebentar gitu, puasanya di sini lama. Ya.
Iya, mungkin kita biasanya di sini karena mulai puasanya sekitar 2.30 pagi.
Dan baru berbuka itu di malam sekitar jam 10 kurang lah ya.
Jadi biasanya kita setelah buka langsung sahur gitu.
Kita biasanya nggak tidur dulu.
Terus kemarin sempat mengadakan beberapa kali buka puasa bersama.
Ya jadinya malam-malam buka puasa bersamanya jam 10 malam gitu.
Kita ngumpul di satu rumah, ngobrol-ngobrol sampai nunggu waktu imsak.
Mungkin gitu biasanya.
Jadi ada beberapa teman yang kadang-kadang tidurnya juga jadi pagi-pagi.
Tapi kebanyakan mahasiswa di sini sekarang udah tugas akhir.
Jadi ya pandai-pandainya mengatur waktu aja sih.
Mengatur waktu dan energi ya untuk puasa 19.
Jamnya gitu. Oh, jadi mungkin sekalian juga buka, ngerjain tesis, langsung sahur begitu ya tuh. Dan
Ada berapa orang kemarin yang saat kumpul-kumpul?
Apakah banyak juga yang berkumpul di Liverpool?
Ya, kita pelajar yang terdaftar di PPI, maksudnya pelajar dan keluarga ya, untuk S1, S2, S3.
Itu ada sekitar hampir 50 orang.
Dan kemarin yang berkumpul sekitar 30 orang karena sebagian teman juga ada yang merayakan di kota lain.
Ada juga yang kebetulan pulang ke tanah air beberapa.
Jadi ada sekitar 30 orang lah kemarin yang kumpul, termasuk juga anak-anak dan keluarga yang ada di sini.
Oke, baik. Terima kasih ya Fitria Ratu. Selamat menjalankan hari-hari belajarnya kembali.
Dan minal aidin wal faizin, salam untuk teman-teman di sana.
Ya, selamat Idul Fitri juga.